Suka sekali melihat orang main musik.
Lukman Sardi menjadi tokoh utama dalam pentas monolog di tepi sejarah Ismail Marzuki.
Senandung di Ujung Revolusi yang digelar untuk penonton terbatas dari kalangan media.
Di Teater Kecil Taman Ismail Marzuki pada Rabu malam.
Ini gramofon juga punya dia.
Pementasan yang berlangsung selama sekitar 1 jam tersebut mengisahkan perjalanan hidup.
Dan perjuangan komponis berdarah Betawi kelahiran Kuitang.
Ismail Marzuki sejak era kolonial Belanda, masa pendudukan Jepang,
Perang kemerdekaan hingga pasca penyerahan kedaulatan.
Semasa hidupnya, Ismail Marzuki tercatat menciptakan lebih dari 200 lagu.
Di antaranya lagu perjuangan seperti Rayuan Pulau Kelapa, Indonesia Pusaka, serta Sepasang Mata Bola.
Dulu kan papaku tuh pemusik, bapaknya juga pemusik.
Kakek aku itu memang teman baiknya dari Ismail Marzuki karena sama-sama pemusik.
Jadi suka dengar cerita dari papa, dulu dia sebutnya Om Aing, Om Aing gitu.
Nah, di sini. Jadi buat aku antara dekat dan jauh gitu karakter Ismail ini.
Tapi secara musik, karena aku juga dilahirkan dari seorang pemusik.
Jadi buat aku lumayan dekat, tapi secara kalau kita ngomong dekat orangnya nggak pernah ketemu gitu.
Di era kolonial Belanda, Ismail Marzuki menikah dengan penyanyi asal Bandung, Elis Anjung Zuraidah.
Pada masa Perang Kemerdekaan, Ismail Marzuki melakukan perjalanan dengan kereta api dari Jakarta menuju Surakarta untuk memindahkan kantor RRI.
Setiba di stasiun Tugu Yogyakarta, ia melihat banyak pejuang yang bersiap menuju garis depan pertempuran dengan penuh semangat dan sorot mata tajam.
Yang mengingatkan dirinya akan mata istrinya yang ia tinggalkan di Jakarta.
Hal tersebut menginspirasi Ismail Marzuki menggubah lagu Sepasang Mata Bola.
Di Tepi Sejarah merupakan sebuah seri monolog yang menceritakan tokoh-tokoh dalam sejarah.
Yang kurang disadari kehadirannya dan tersisih dalam catatan berbangsa.
Namun menjadi bagian dalam peristiwa penting yang terjadi di Indonesia.
Setelah pertunjukan Ismail Marzuki, di tepi sejarah akan mementaskan Emiria Sunasa.
Seorang perupa perempuan Indonesia pada 2 dan 3 Juli mendatang.